Ika Rahayuningsih adalah seorang ibu rumah tangga yang baru sembuh.
Setelah dinyatakan positif COVID-19 selama kurang lebih 14 hari.
Tak tanggung-tanggung, ia bersama suami serta dua anaknya.
Yang berusia 11 dan 8 tahun juga divonis positif COVID-19.
Gejala yang dialami Ika dan keluarga tak berat.
Sehingga ia dapat menjalani isolasi mandiri di rumah saja. Mengisi kebosanannya nih yang Mbak Ika sama suami lakukan tuh ngapain aja sih? Kalau suami kan kebetulan masih tetap kerja ya, dalam kondisi isolasi pun dia tetap ada meeting gitu. Terus kemudian anak-anak kan pagi tetap daring sekolah, terus siang hari paling enggak ya dengan aktivitas biasa.
Untuk nonton apa yang dia suka. Terus kemudian karena yang kecil mungkin suka nyanyi.
Terus kemudian juga suka menggambar, menggambar komik gitu.
Itu jadi hiburan mungkin buat anak-anak gitu.
Kalau setiap kali aku sebenarnya kangen loh keluar gitu.
Tapi kita nggak boleh keluar, masih ada virus di badan kita, kasihan orang lain gitu.
Menurut Ika, menjaga mood anak adalah yang terpenting.
Ia dan suami pun selalu berupaya untuk menemani anak-anak.
Sambil memastikan asupan gizi tetap tercukupi.
Kalau penanganannya sehari-hari ya tetap makan dan banyak minum.
Minum itu pasokannya saya dari jus ataupun air putih, air kelapa.
Semuanya pokoknya yang diberikan oleh warga itu kita kasih ke
Anak-anak gitu.
Dokter spesialis anak, konsultan infeksi dan penyakit tropik, Nina Dwi Putri menjelaskan.
Seiring meningkatnya kasus COVID-19 pada orang dewasa,
Kasus COVID-19 pada anak tak dapat dihindari.
Namun, orang tua yang anaknya mengalami gejala ringan tak perlu panik.
Ada beberapa tips yang dapat diterapkan orang tua.
Selama menjalani isolasi mandiri di rumah bersama anak.
Untuk proporsi yang gejalanya ringan atau tidak bergejala ini
Jadi bisa dilakukan isolasi mandiri di rumah, tapi yang terpantau.
Terpantau itu apa? Bukan isolasi buta, tapi kita tetap memantau.
Caranya gimana orang tua bisa melakukan pemantauan yang ketat.
Misalnya dengan mengukur suhu.
Lalu mengukur, kalau misalnya punya alat pengukur saturasi oksigen,
Itu bisa diukur di rumah.
Dan juga yang paling penting mengukur asupan makanan anak atau asupan cairan.
Sehingga tidak terjadi dehidrasi.
Karena gejala COVID pada anak tidak cuma
Gejala saluran pernafasan.
Tapi sering juga disertai dengan gejala saluran cerna.
Yang biasanya gejalanya suka terjadi muntah, mencret.
Nah, itu yang paling penting untuk diperhatikan oleh orang tua.
Data dari Ikatan Dokter Anak Indonesia per 18 Juni 2021 menunjukkan,
Artinya, 1 dari 8 kasus COVID-19.
Adalah anak-anak.
Data IDAI juga menunjukkan.
Atau menjadi yang tertinggi di dunia.
Priska Dauhan, Baramaestro, Jakarta.